COVID-19 telah memberikan dampak terhadap kehidupan ekonomi masyarakat. Banyak dari
Masyarakat yang kehilangan pekerjaan dan pendapatannya menurun. Salah satunya orang.
Yang bekerja di dunia pariwisata dan hiburan. Seperti yang dirasakan beberapa orang.
Berikut ini. Vika, seorang wanita berumur 25 tahun yang bekerja sebagai penyanyi. Vika
Biasa mengisi acara di resepsi pernikahan, restoran, hingga berbagai event. Ridwan.
Untuk menghibur dengan suara khasnya, ia salurkan melalui media sosial. Ide tersebut didapatkan.
Ketika ia melihat salah satu musisi.
Melakukan live di Instagram sambil bernyanyi dan membuka kesempatan untuk penonton memberikan.
Tips atau sumbangan seikhlasnya. Kita semua juga mencoba untuk ikutan ngamen di live Instagram.
Dan gak cuma ngamen, gak cuma bawain request, kita juga buka open saweran. Jadi buat teman-teman yang
Udah dibawain requestnya, kalian bisa nyawer kita via OVO,
Pay atau ditransfer via bank. Itu seru banget sih. Dan sekarang aku lagi nerapin open donasi.
Di live Instagram sistemnya sama, aku ngamen juga. Pertama kali Vika mencoba live Instagram dalam
Waktu 1 jam, ia berhasil meraih pendapatan Rp500.000. Kini Vika pun mulai berupaya.
Untuk menggalang dana bantuan di tengah pandemi.
Hal serupa juga terjadi bagi pelaku pariwisata. Hotel yang bertempat di Luwuk Banggai, Sulawesi
Tengah ini ikut terkena dampak. Walau belum ada laporan kasus corona di sana, pariwisata menurun.
Drastis. Beberapa inovasi pun dilakukan agar produktivitas dan operasional hotel tetap berjalan.
Menu baru dan layanan free delivery. Memberikan promo-promo.
mulai dari promo harga kamar hingga menghadirkan menu baru dan layanan free delivery

Mempunyai program untuk membersihkan rumah ataupun kantor.
Membersihkan AC ataupun instalasi kabel untuk perumahan-perumahan yang bisa dilakukan oleh tim engineering kami.
Tengah keterbatasan akibat pandemi COVID-19.
Masih ada ruang untuk setiap orang membuat inovasi dan kreatif agar sumber pendapatan tidak hilang. Sandra Insanasari, Fadli.